Kamu pulang membawa karung berisi pasir agar perahu tidak tenggelam.
Kenapa kalian membiarkan orang-orang itu membawa dagangan tanpa membayar?
Habis, habis semua dagangan kita.
Muhun.
bismillah ya kemanusia
Bismillahirrahmanirrahim.
Maliki yaumiddin.
Kamu sudah sembuh, nak.
Kau sembuh, nak.
Tadi apa artinya?
Bacaan apa yang dibacakan?
Anak saya.
Tadi saya membacakan Asmaul Husna.
Ya Rahman dan Ya Rahim.
Adalah Maha Pengasih dan Maha Penyayang.
Dan karena kasih sayang Allah lah.
Beliau memperkenankan Putri untuk sembuh.
Terima kasih, Kisanak.
Kisanak telah menyembuhkan anak kami.
Di saat kami benar-benar sudah putus asa.
Saya juga mengucapkan.
Beribu terima kasih.
Sesuai dengan janji yang saya sampaikan pada siapa pun.
Barang siapa yang bisa menyembuhkan Dewi Sekardadu.
Saya jadikan menantu.
Semoga Kisanak mau menerima anakku, Dewi Sekardadu.
Untuk menjadi istri.
Jika Putri menerima saya dengan ikhlas.
Amanah Prabu untuk menikahi Putri.
Akan saya terima.
Karena jika kami tidak berikan sesaji, makhluk goib penunggu istana ini akan marah, Raden.
Kami takut wabah penyakit akan kembali muncul.
Abdi, yang kamu lakukan itu adalah syirik.
Dan syirik adalah perbuatan yang sangat tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jangan kamu lakukan lagi.
Tapi ini titah dari Patih, Raden.
Nanti saya yang menjelaskannya kepada Paman Patih.
Syekh itu sudah mengambil Dewi Sekardadu dan separuh kerajaan Belambangan ini.
Kehadiran dia juga merusak semua aturan di istana ini.
Ini tidak bisa didiamkan.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Aku harap sekarang juga kamu tinggal.
Karena kami sudah tidak mau kamu berada di tempat ini.
Kamu jangan berpura-pura.
Saya tidak mau kehadiran kamu di sini karena kehadiran kamu di sini membuat onar di kerajaan ini.
Saya benar-benar tidak mengerti apa maksud Pak Tio.
Saya butuh kamu pergi sekarang.
Dan jika tidak mau,
Pengikutmu akan habis satu persatu.
Apa salah mereka?
Dan kenapa mereka harus menjadi korban kekejaman Patih?
Saya tidak peduli dengan nasib mereka.
Sekarang saya butuh kamu pergi dan jangan pernah datang.
sebelum ihr mohon pelan pelan pertahanan berburuwhatalaga
Bencana di kerajaan ini. Benar, Gusti Prabu. Itu mimpi hamba semalam.
Malam hamba bermimpi Putri Dewi Sekardadu melahirkan.
Menemukan seekor ular dan memangsa.
Banyak penduduk dan warga.
Bayi yang akan lahir itu harus dimusnahkan, Prabu.
Harus dibunuh sebelum membuat bencana, Prabu.
Kenapa saya begitu percaya dengan mimpimu itu?
Karena selama ini.
Apa yang kamu katakan selalu benar.
Saya akan membunuh cucuku sendiri.
Aduh, Allahu Akbar. Selamatkan anak hamba ya Allah. La ilaha.
tolong buatkan hamba ya allah
Allah akan selalu melindungimu, Nak.
Siapa orang tua yang membuang anaknya di peti ini ya?
Ayo kita bawa ke tepi.
aduh apa sih
Kami menemukan bayi di tengah laut, Nyi.
Kalian menemukan bayi tampan ini dalam peti di lautan.
Nyi mau merawat bayi ini.
Aku senang sekali kalian memberikan bayi ini untukku.
Terima kasih ya.
Bayi ini akan aku angkat menjadi anakku.
Dan akan aku kasih nama.
Sudah waktunya sholat asar.
Teman-teman, aku pulang dulu ya.
Kalian juga harus sholat ya.
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil.
Alam yaj'al kaidahum fi.
Tarmihim bihijaratim min sijil.
Kamu hebat, Joko Samudro.
Ibu akan mengirim kamu belajar kepada Sunan Ampel.
Kanjeng Sunan Ampel, Bu.
Kamu akan belajar banyak ilmu agama di sana.
Kalau kamu itu hamba pilihan Allah sebagai pemimpin umat.
Jadi anaknya.
Bernama Joko Samudro.
Ditemukan di dalam peti di Selat Bali.
Berarti dia adalah anak dari sahabat saya.
Dulu dia pernah berpesan pada saya.
Apabila suatu ketika ditemukan seorang anak terapung di Selat Bali.
Maka itulah anaknya.
Yang bernama Raden Paku.
Raden Paku, putra dari Syekh Maulana Iskak.
Kutiba alaikumus siyam.
Kama kutiba alal ladzina min qablikum.
Hei orang-orang yang beriman!
Diwajibkan atas kamu berpuasa.
Sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu.
Agar kamu bertakwa.
Karena Rahman Rahimnya Allah.
Karena kasih sayangnya Allah kepada hambanya.
Kita disuruhnya untuk berpuasa.
Supaya kita semua menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah.
Saya akan ikat ujung bajunya untuk mengetahui siapa dia.
Anak ini memiliki karomah.
Dia adalah wali Allah.
Anak-anakku sekalian, siapa di
Antara kalian yang ujung bajunya ada.
Masing-masing diperiksa.
Bisa seperti ini?
Alhamdulillah.
A'udzu birabbin nas.
Nas, ilahin.
Yuwaswisu fi sudurin nas.
Minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim.
Sudah menghatamkan Al-Quran.
Kalian tinggal mengamalkannya.
Insya Allah, Ayahanda.
Yang telah mempertemukan kita, anakku.
Kamu adalah anakku, Raden Bagong.
Benar, Ayahanda.
Sunan Ampel telah menceritakan semuanya kepada Ananda.
Oleh karena itu,
Ananda datang jauh-jauh ke Pasai.
Untuk bertemu ayahanda.
Sunan Ampel adalah sahabat Ayahanda.
Raden Makdum Ibrahim.
Ayahmu sangat hebat.
Kami sering berkomunikasi melalui mata batin.
Terima kasih, Syekh.
Salam dari Ayahanda Sunan Ampel.
Untuk berguru pada Ayahanda.
Tentu saja, anakku.
Ayahanda akan mengajari kalian berdua.
Semua ilmu yang Ayahanda miliki.
Akan Ayahanda berikan kepada kalian berdua.
Terima kasih, Ayahanda.
Ananda akan bersungguh-sungguh mendalami ilmu agama.
Terima kasih, Ayahanda.
Izinkan Ananda kembali.
Melanjutkan syiar ayahanda.
Ayahanda bangga kepada kalian berdua, anakku.
Ayahanda senang kamu diberi gelar.
Syekh Maulana Ainul Yakin.
Oleh semua guru yang ada di sini.
Jagalah gelar itu dengan baik, anakku.
Baik, Ayahanda.
Pergilah kalian berdua ke tanah suci.
Menjalankan ibadah haji.
Tunaikan rukun Islam yang kelima.
Dan setelah
terima kasih ayah anda
terima kasih ayah anda
terima kasih ayah anda
Kembalilah kalian ke tanah Jawa.
Syiarkan ajaran Rasulullah.
Apa ini, Ayahanda?
Itu adalah contoh tanah, anakku.
Carilah daerah dengan tanah.
Yang memiliki.
Warna dan bau yang sama seperti itu.
Kalau sudah ketemu.
Dirikanlah pesantren di sana.
Dan ajari semua warga.
Tentang kebaikan yang ada.
Di dalam kitab suci Al-Quran.
Baik, Ayahanda.
Sebelum ke Tanah Suci.
Izinkan Ananda untuk bertemu.
Ibunda Nyi Ageng Pinatih.
Dan tinggal sementara waktu dengannya.
Dengan ibu yang membesarkan Ananda.
Kamu beneran.

Kamu tidak boleh melupakan wanita.
Yang telah membesarkanmu selama ini.
Sayangilah dia seperti ibu kandungmu sendiri.
Putri Dewi Sekar.
sari kata oleh sdaswati
Berangkatlah kamu ke Banjarmasin.
Bersama Abu Hurairah.
Semoga barang-barang kita cepat terjual di sana.
Dan kamu cepat kembali membawa barang rotan dan juga kayu uli untuk dijual di sini.
Apakah Ibu sudah mengeluarkan zakat selama ini?
Setiap mendapat keuntungan dalam perdagangan yang Ibu lakukan.
Ibu belum terpikir ke arah sana, Nak.
Tapi nanti kalau kita sudah kaya,
Ibu pasti mengeluarkan zakat.
Kenapa harus menunggu kaya, Ibu?
Bukankah ibu sudah berlebih harta?
Allah sudah memberikan harta berlimpah kepada Ibu.
Jangan sampai Allah mengambil harta Ibu dengan caranya.
Ada hak orang miskin dalam harta yang kita miliki.
Kamu cepat berangkat sana.
Jangan lupa ya, Nak.
Kamu cepat kembali dan membawa barang pesanan ibu.

Mendirikan pesantren di atas tanah yang telah beliau berikan.
Dia bawa ke butiran.
Sabar, saya hanya manusia biasa seperti kalian.
Ilmu yang kalian lihat tadi adalah ilmu keyakinan.
Keyakinan bahwa kita mampu mengalahkan niat buruk seseorang.
Emas apa yang kalian lihat tadi?
Ini adalah tanah.
Yang kalian lihat tadi sebagai emas.
Itu adalah halusinasi kalian.
Mungkin itu adalah keinginan kalian yang berlebihan.
Emas adalah simbol duniawi.
Kami ingin menjadi murid Kisanak.
Saya izinkan kalian untuk berguru dengan saya.
Tapi untuk belajar ilmu makrifatullah.
Ilmu mendekatkan diri dengan Allah.
Kalian mau? Mau, Kisanak.
pergilah ke darat besar
pergilah ke darat besar
pergilah ke darat besar
pergilah ke darat besar

Pergilah ke Darah Bersih.
pergilah ke media tempat yang lebih dekat

Suara ayahanda terdengar jelas sekali.
Aku harus pergi ke daerah Gresik.
Aku harus mencari tanah di daerah Gresik.
Kiwo.
Tanah yang saya bawa sama persis dengan tanah yang saya ambil.
Di sinilah tempat yang dititahkan ayahanda untuk berdakwah.
Akhirnya Kisanak Raden Paku mendapatkan tempat yang Kisanak cari.
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah tunjukkan kepada hamba.
Insya Allah, di tempat ini hamba bisa menjalankan syiar dengan baik.

Kami senang sekali dengan kedatangan Kisanak ke desa kami ini.
Desa kami ini bernama Desa Sidomukti, Kebomas.
Alhamdulillah, Pak Demang. Tempat ini memang sangat indah.
Berada di atas gunung yang tenang dan subur.
Pilihan ayahanda saya memang tidak salah.
Jadi kapan kita bisa mulai mengaji, Kisanak?
Besok kita akan mulai mengaji.
Ajak semua warga yang ingin bersama-sama belajar Islam.
Baik, Raden.
Esok usai sholat subuh, izinkan saya untuk turun ke bawah.
Bersilaturahim dengan warga desa ini.
Semoga Pak Demang berkenan.
Allahu Robi sudah membukakan jalan.
Memberikan kemudahan dalam melakukan syiar ini.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Kenapa Pak Demang biarkan warga desa ini melakukan judi?
Saya sudah putus asa, Sunan.
Berkali-kali saya menutupi tempat arena perjudian ini.
Tapi masih muncul saja.
Ya, Mita Semeru lah yang memiliki arena perjudian ini.
Kasian anak-anak kecil itu.
Sejak kecil mereka sudah dihadapkan dengan arena judi.
Izinkan saya menyapa mereka.
Baik, Sunan. Hati-hati, Sunan.
Lebih baik hentikan sabung ayam dan judi ini.
Heh, kamu pasti Raden Paku.
Atau Sunan Giri yang punya padepokan di atas gunung itu?
Untuk apa kamu turun ke sini?
Dan kamu jangan ganggu kami.
Urus saja padepokanmu.
Biar kakak.
Dengan kesenangan kami.
Kamu tidak perlu pengaruhi kami.
Dengar, dengar, dengar Kisanak.
Anak-anak ini sejak kecil kalian ajak berjudi.
Mau jadi apa mereka nanti?
Anak-anak adalah amanah Allah.
Kita harus menjaga mereka dengan baik.
Kelakuanmu akan kulaporkan pada Minta Semeru.
Tolong ya, sekarang dihentikan ini.
Jadi, arena sambung ayam kita telah dihentikan oleh seorang sunan di gunung itu.
Benar Minta Semeru.
Sunan Giri melarang warga untuk melakukan judi lagi.
Keterlaluan. Apa haknya dia melarang kita?
Satu lagi Bintang Semeru.
Malah mereka disuruh ngaji di Langgar Sunan Giri.
Awas kamu Sunan Giri.
Aku akan menantangmu. Cublak cublak suang, suang eting gelenter, mambo kededong gundel, Pak Sir, sir, sir, sir.
Itu si Sunan.
Dia berhasil mengumpulkan warga-warga dan anak-anak.
Hingga tidak lagi main judi di tempat Raden.
Dia memang pintar mengambil hati.
Lihat cara dia melakukan syiar.
Dia mengambil hati anak-anak dan warga.
Kata cublak itu sebuah kata yang digunakan untuk permainan saling tebak.
Sementara kata suweng artinya adalah hiasan telinga.
Jadi, ayo bermain tebak-tebakan, sebuah ilmu yang sangat penting.
Jadi, secara keseluruhan,
Sebenarnya Islam itu sudah tersebar di mana-mana.
Namun, masih banyak orang-orang yang tidak mempercayai.
Bahkan ingin merusaknya.
Tapi kalau kita tahu segala kebenaran,
Maka tidak gampang untuk orang-orang yang ingin membelokkannya.
Dan itu adalah sebuah
Kebohongan buat mereka.
Sekarang kalian boleh pulang.
Tadi kita sudah mengaji kan? Sudah bermain.
Dan bantu orang tua kalian.
Hormati mereka dengan segala kesantunan.
Assalamualaikum.
Kisanak ini siapa ya?
Aku minta Semeru.
Dan aku pemilik tempat judi itu.
Aku datang ke sini untuk memperingatimu.
Jangan kau.
Mengaruhi penduduk desa di sini.
Kita harus saling mengingatkan dalam kebaikan.
Sombong sekali kamu, Sunan.
Saya tidak bermaksud sombong.
Saya hanya berusaha untuk memperbaiki.
Akhlak warga desa Giri ini.
Kamu membuat aku marah.
Maaf, Kisanak.
Saya tidak bermaksud menyakiti Kisanak.
Besok kita ketemu lagi.
Aku akan adakan satu penawaran.
Jika kau benar menjawab penawaranku.
Aku akan bertobat.
Dan aku akan mengikuti ajaranmu.
Jika kamu tidak benar menjawab,
Aku akan membunuhmu.
Saya akan menerima penawaran.
Raden.
Kalian malam ini pergi ke gunung.
Tempat besok kita bertemu.
Dengan Sunan Giri.
Yang akan kita lakukan? Kuburlah satu angsa yang berwarna putih.
Tidak boleh ada yang tahu.
Yang mengaku Sunan itu.
Akan aku suruh menebak.
Apa yang kalian kuburkan?
Siap, Raden. Perintah Raden kami akan lakukan.
Jo, apa yang mau dilakukan Raden, Jo?
Aku juga ndak tahu, No.
Aku manut saja sama minta Semeru.
Ya sudah, kita pulang aja sekarang. Yuk.
Warga Desa Giri.
Sebentar lagi kita akan mengetahui.
Sampai di mana.
Ilmu yang dimiliki olehnya.
Aku telah menguburkan sesuatu di balik gundukan ini.
Dan aku akan suruh.
Dia untuk menebaknya.
Jika dia bisa menebak isi gundukan ini.
Kau memang hebat.
Kau akan kubunuh.
Dan kuusir.
Di desa ini.
Katakan apa yang ada dalam gundukan ini.
Baik, Kisanak.
Kamu sudah menguburkan.
Seekor ular hidup di dalam gundukan itu.
Kau benar-benar bodoh.
Jangan sok tahu.
Aku menyimpan angsa berwarna putih di gundukan ini.
benar kisah anak
Benar, Kisanak.
Kalian sudah menguburkan seekor ular hidup.
Ayo, cepat buktikan. Gali tempat ini.
kau sudah menguburkan seorang ular hidup

aku sudah lihat
kau sudah mengakibatku
kau sudah lengkap

Kenapa jadi ular?
Maafkan kami, Sunan.
Kami mengubur angsa.
Kami tahu Sunan sudah mengubahnya jadi ular.
Izinkan kami jadi murid Sunan.
Itu semua atas pertolongan Allah.
Kamu berjanji akan mengikuti ajaran Rasulullah.
Aku tidak sudi mengikuti ajaranmu.
Aku.
Aku mengikuti ajaranmu, Sunan.
Maafkan aku, Sunan.
Aku akan mengikuti ajaranmu.
Dan terimalah sebagai murid Sunan.